50. Lima 50.
Anggota Satgas COVID-19 yang melakukan pungli terhadap para sopir truk.
Di pintu tol Keramasan Kertapati, Palembang, Sumatera Selatan ditangkap petugas.
Dalam rekaman, sang sopir harus membayar sejumlah uang demi memuluskan perjalanan.
Tadi ngomong ngenol ya 50. Ngenol 50.
Bahkan, aksi pemelakan ini viral di media sosial.
Kini kelimanya telah ditangkap setelah videonya viral di media sosial.
Saat melakukan pungli dengan menggunakan modus menanyakan surat kesehatan COVID-19.
Diketahui kelima orang ini merupakan satu orang pegawai honor di BPBD.
Satu orang Satpol PP dan Damkar.
Serta 3 orang petugas Dishub di Pemkot Ogan Ilir yang bertugas sebagai Satgas COVID-19.
Adapun sasaran kelima oknum ini adalah sopir truk dan mobil pengangkut barang tujuan Lampung dan Pulau Jawa.
Untuk besaran pungutan berkisar Rp20.000 hingga Rp50.000.
Tol Keramasan.
Kamu tanyakan apa?
Nanyain vaksin persyaratan.
Setelah penangkapan, kini tidak ada lagi penyekatan di areal jalan tol selama pandemi ini.
Sangat kita sayangkan di masa pandemi yang begitu menghantam masyarakat kita dengan kesusahan.
Masih ada oknum-oknum yang melakukan perbuatan yang tidak terpuji tersebut.
Karena mereka ini.

Koordinatornya atau ke depannya gimana?
Kita sudah melakukan pemeriksaan intensif mulai kemarin sore sampai tadi dini hari.
Pemeriksaan yang kita dapat tidak ada keterlibatan dari pihak lain.
Mereka bermain dalam kelompok berlima ini.
Saat ini kelimanya sudah ditetapkan sebagai tersangka dan akan dijerat dengan pasal.
368 KUH.
Dengan ancaman di atas 5 tahun penjara.
Sementara di Jalan Raya Cilincing, Koja, Jakarta Utara.
Pemalakan terhadap sopir kontainer juga terjadi pada Rabu sore.
Bahkan aksi pemalakan terekam video amatir warga.
Dalam aksinya, seorang pelaku berusaha menahan laju truk kontainer.
Sementara seorang lagi berusaha memalak supir.
Akibatnya sejumlah supir truk terpaksa meminta pengawalan pihak keamanan pelabuhan.
Untuk melintasi kawasan tersebut.
Hari ini sudah kita tangkap.
Tiga orang masih dalam pengembangan.
Ditangkap oleh tim gabungan dari Polsek Cilincing dan Polsek Koja.
Lagi kita kembangkan apakah masih ada keterlibatan dari kelompoknya.
Hanya ada beberapa orang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.